Dipuji kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ayo kita pergi dari sini. Kita cari tempat yang aman sebelum Rai Surawisesa tahu kita ada di sini. Ayo, Guru. Ayo. Dia benar-benar orang yang sangat baik.
Baru pertama kali ini.
Aku bertemu orang seperti itu.
Raden Kian Santang.
Mulut yang besar.
Dia pikir gampang mengalahkan jurus itu.
Sama seperti ayahnya.
Mereka semua meninggalkanku.
Aku tidak sanggup mengalahkan jurus lebur bumi.
Anak kecil, berisik.
Pergi sana kalau mau pergi.
Apakah benar mereka menguasai jurus?
Syukur alhamdulillah. Nyimas Ratu.
kamu tak nak
Belakangan ini.
Banyak hal yang rumit yang
Jadi di istana juga ada orang.
Yusuf yang menyuruh.
Sebenarnya siapa wanita tua itu? Kenapa dia melakukan itu semua? Dia mau membunuhku.
Dan dia sekarang menyekap Rai Kentring Manik. Tidak hanya itu, Ibunda. Wanita jahat itu pun
Berusaha untuk membunuh Raka Walang Sungsang. Senurjati tidak akan punya bukti di hadapan.
Siliwangi bahwa mantra susuk Amanjani itu masih ada.
Dan merubah wajahnya. Nyimas, bagaimanapun.
Bersyukur orang tua jahat itu hanya merubah wajah putramu saat pertama kali mereka bertemu.
Iya, Ibunda. Aku pun tidak bisa membayangkan bagaimana jika saat itu wanita jahat itu melakukan.
Hal yang lebih keji, yaitu membunuh Raka Walangsungsang, ibunda. Mungkin kita akan benar-benar
Kehilangan Raka Walangsungsang, Ibunda.
Tidak pernah menyesali perubahan wajahmu, Nak.
Ibunda sangat senang karena kamu masih hidup.
Ibunda sangat bersyukur.
Terima kasih, Ibunda.
Yang Bunda pikirkan sekarang.
Putraku Kian Santang.
Di luar sana banyak sekali pendekar-pendekar jahat.
Yang mengancam keselamatannya.
Tidakkah kalian merindukan?
paten paten kukian santang
Raden, Raden Kian Santang, tunggu! Kian Santang putraku.
Jangan menarik perhatian.
Yang sebenarnya terjadi adalah.
Rai Kian Santang sudah kembali ke istana dengan selamat.
Tapi Rai Kian Santang menyusul ibunda ke Japura.
Menyusul Ibunda ke Japura.
Benar, Ibunda.
Rai Kian Santang sangat merindukan ibunda.
Dia tidak sabar menunggu kedatangan ibunda kembali ke Pajajaran.
Maka dari itu,
Rai Kian Santang menyusul ibunda ke Japura.

Itu kita ke Japura sekarang.
Sebaiknya kita kembali ke Pajajaran.
Agar Gusti Prabu Siliwangi.
Mengetahui semua masalah ini.
Raden Walangsungsang.
Ya, Ibunda, yang dikatakan Syekh Guru itu benar.
Lebih baik saat ini kita kembali saja ke istana Pajajaran.
Karena di istana sedang banyak ada masalah.
Dan banyak pemberontakan yang terjadi di beberapa wilayah.
Dan juga banyak orang-orang jahat yang mengincar keluarga istana, Ibunda.
Benar, Ibunda. Lebih baik kita ke Pajajaran.
Dan aku berjanji.
Aku akan mencari Rai Kian Santang.
Sampai ia ketemu.
Kita akan pulang ke Pajajaran.
Gurumu memang hebat.
Kamu beruntung punya guru seperti dia.
Ya, aku beruntung sekali.
Makanya aku tidak mau berpisah dari guru, apa pun yang terjadi.
Kalian jangan memujiku seperti itu.
Tidak ada yang berhak dipuji kecuali Allah Subhanahu wa.
Ayo kita pergi dari sini.
Kita cari tempat yang aman.
Sebelum Rai Surawisesa tahu kita ada di sini.
Dia benar-benar orang yang sangat baik.
Baru pertama kali ini aku bertemu orang seperti itu.
Raden Kian Santang.